Inilah lantai dengan tegel atau batu ubin motif buatan Winarno.
Warga Babadan, Kecamatan Salam, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Tegel ini dibuat secara handmade.
Yakni dicetak satu persatu dengan ukuran 20 x 20 cm.
Untuk mendapatkan 1 meter persegi.
Seorang karyawan harus mencetak 25 tegel.
Adapun bahan baku pembuatan tegel motif ini adalah pasir, semen, dan pewarna.
Usai dicetak dan dipres, tegel direndam di dalam bak air selama 2 hari.
Kemudian digosok sebelum dikeringkan.
Karena proses produksi membutuhkan waktu yang lama.
Ia mengaku kewalahan melayani konsumen.
Ya kadang itu permintaan ya, kebetulan kan saya juga pengen mempertahankan.
Khasanah budaya baik di Indonesia ya.
Jadi badai-badai yang
Memang sudah pakem ada, kita juga punya.
Karena sebenarnya tegel motif itu tidak jauh beda dengan batik yang kain ya.
Tegel buatan Winarno ada berbagai macam motif.
Mulai yang polos, motif batik Sidomukti, motif batik kaum, hingga tegel dengan motif modern.
untuk harga tegel polos dijual dari harga satu ratus dua puluh lima ribu rupiah per meter perseginya

sedangkan untuk tegel motif dari harga mulai dua ratus lima puluh ribu rupiah per meter perseginya

Konsumen mengaku tertarik menggunakan tegel ini di rumah untuk mendapatkan kesan klasik.
Pengen desainnya adalah desain rumah klasik Jawa zaman dahulu.
pengen desainnya adalah desain rumah klasik jawa zaman dahulu

Yang paling utama adalah tegel motif.
Bagaimana pemirsa? Anda tertarik juga memiliki lantai berkonsep klasik?